Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo menanggapi rencana tim hukum Ganjar Mahfud yang akan menghadirkan seorang Kapolda.
Untuk membuktikan dugaan kecurangan pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Kapolri berpendapat sosok Kapolda itu harus memiliki bukti yang cukup.
Kapolri mengaku masih menunggu siapa nama Kapolda yang akan dihadirkan tim hukum Mahfud MD.
Sedangkan soal apakah Kapolda tersebut dipanggil MK, Listyo bilang harus dicari dulu buktinya.